Ribuan ton batu bara karam setelah mengalami kebocoran pada lambung kapal Rabu siang.
Nakoda terpaksa menabrakkan kapalnya ke pulau terdekat agar kapal tidak tenggelam.
Kapal tongkang pengangkut 12.000 ton batu bara milik PT Meratus Advance Maritim Rabu siang karam.
Di Pantai Gili Labak Sumeneb setelah mengalami lambung bocor.
Polisi badan kapal yang miring ke kanan membuat sebagian muatan batubara berjatuhan ke laut.
Insiden ini bermula saat kapal berlayar dari Asam-Asam, Kalimantan Selatan menuju PLTU Paiton Probolinggo.
Namun saat melewati Selat Madura, posisi kapal terus bertambah miring.
Tidak ingin mengambil resiko, nahkoda akhirnya memutuskan untuk mengandaskan kapal di Pulau Gili Labak.
Posisi karamnya kapal yang berada tepat di atas terumbu karang sempat mengkhawatirkan warga sekitar.
Pasalnya selain sebagai tempat mencari ikan bagi para nelayan, juga sebagai tempat pariwisata.